Warga Muara Bungin, Muara Gembong, Bekasi, Jawa Barat.
Menemukan benda yang diduga salah satu pecahan pintu pesawat Lion Air JT610.
Yang jatuh di perairan Tanjung Pakis, Karawang, Bekasi, Jawa Barat.
Dalam video amatir yang berhasil diabadikan oleh Hilmi,
Warga Muara Bungin, Bekasi, Jawa Barat.
Benda yang diduga pecahan pintu pesawat Lion Air JT610 PKLQP.
Ditemukan di Pantai Muara Bungin, Muara Gembong, Bekasi, Jawa Barat.
Pada Senin kemarin atau beberapa jam setelah kejadian.
Sejumlah petugas SAR yang sedang melakukan pencarian korban.
Kemudian mengangkut temuan warga dan membawanya ke Tanjung Priok, Jakarta.
Selain pecahan pintu, warga juga menemukan pelampung.
Bangku pesawat, dan sejumlah barang milik penumpang.
Ditemui itu serpihan kapal sama bangku.
Sama banyak sih yang pokoknya potongan tubuh manusia udah pada ngambang semua.
Enggak, yang abang temuin, yang.
Pelampung, jok, sama serpihan kapal.
Oh, serpihan kapal.
Tim SAR gabungan dari Kepolisian, TNI, dan BNPB Kabupaten Bekasi.
Telah mendirikan posko gabungan di Pantai Muara Bungin, Muara Gembong, Bekasi, Jawa Barat.
Tim SAR dan polisi menerima informasi warga.
Dan menampung temuan warga yang nantinya.
Akan diserahkan pihak kepolisian dan SAR ke Posko Krisis Center Pusat di Tanjung Priok, Jakarta.
Dedy Beben, Bekasi.